temuin mereka ya
Karena mereka itu nggak mau membebani.
Hari ini mereka.
Keberanian untuk
Penting yang.
Mau disampaikan.
Please, Tante.
Temuin mereka ya.
Sayang.
Om ini siapa?
Kamu ajak Rena main dulu ya.
Rena sayang, kita ke dalam yuk.
Pa, cepat baikan sama Oma ya.
Jangan berantem lagi.
Ada apa?
Ini adalah Sumarno.
Tukang ojek online yang pada saat pembunuhan Roy.
Mengantarkan makanan ke Andin dan bertemu dengan Andin.
Jadi pada saat itu jelas Andin tidak bersama dengan Roy.
Tolong ceritakan yang sebenar benarnya kepada mama saya.
Saat itu saya pernah mengantar makanan untuk Ibu Andin.
Tepatnya di depan sebuah kedai kopi.
Bu Andin keluar dari rumah berjalan menuju saya, Bu.
Ya, kurang lebih.
Jadi di saat kejadian, aku sebenarnya lagi nggak ada di rumah.
Dan malah setelah aku pulang, aku sudah melihat Roy sudah meninggal.

Mama gak apa-apa.

Pikir dulu.
jangan kalau aku ridiculously agresif
aku bisa jauh

Kita harus kasih waktu buat mama.
Kita harus kasih ruang mama untuk berpikir.
Gimana pun ini gak mudah juga buat mama.
Mas, tapi aku juga mau nanya soal lipstick.
Maaf ya Ma, aku ganggu waktu Mama.
Ingin menanyakan sesuatu doang kok, Ma.
Habis itu nanti aku pergi.
aku mau ke rumah
Saya nggak pakai merek itu.
Soalnya aku nemuin di rumah.
Aku tahu ini gak mudah buat mama.
Dan aku tahu ini pasti berat.
apalagi untuk mempercayai seseorang
saya tak akan berani
aku mau pergi dulu
aku mau pergi dulu
aku mau pergi dulu
Orang.
aku mau pergi dulu
aku mau pergi dulu
Urusan mama nanti.
Perasaan mama terhadap aku.
Aku akan terima dengan lapang dada.
Dan aku akan menyayangi mama.
Dan menghormati mama seperti orang tuaku.
Asal.
Assalamualaikum.
mama udah selesai
Lipstick ini punya siapa ya?
Sepertinya aku harus ketemu sama teman-temannya Roy sekali lagi deh.
Mama udah selesai.
Sama Oma. Udah sayang.
Jadi mama sama papa.
Kapan baliknya ke sini?
Untuk sementara ini belum ya, sayang.
Tapi sebentar lagi kok mama sama papa.
Akan balik lagi ke sini bareng sama Rena.
Makanya Rena bantu doa ya.
Supaya masalah mama sama.
Ketemu sama papa yuk. Ayo.
Saya sangat berterima kasih sekali.
Karena Anda sudah mau berbicara jujur.
Berarti saya bisa pulang ke Bogor, Pak?
Nanti saya akan suruh orang untuk ngurus semua biaya rumah sakit anak Bapak.
Saya yang tanggung. Terima kasih, Pak. Kalau itu saya pamit, Pak.
saya yang tangguh
terima kasih pak
kalau itu saya pamit pak
terima kasih sekali pak
Udah malam kok belum tidur?
Aku mau ketemu.
Papa sama mama.
Ya udah, tapi abis ini tidur ya.
Tidur ya. Karena besok pagi.
Kamu main ke rumah mama, oke?

Besok ke rumah Mama.
Tidur ya, supaya besok nggak kesiangan.
Michi, makasih ya.
Udah jagain mama.
Lagian juga mama aku bakalan marah.
Kalau misalkan aku nggak jagain sahabatnya dengan baik.
Pulang ya. Papa pamit ya.
dadah papa dadah mama
dadah papa dadah mama
Studio 1 melaporkan.
Jikalau Mas Al dan Mbak Andin belum juga.
Pulang ke rumah ini.
Iya, Studio 2 pun memantaunya seperti itu.
Berarti apakah itu tandanya jikalau Bu Rosa belum juga memaafkan?
Iya, sepertinya juga begitu lagi.
Tapi Studio 2 memantau sepertinya ibu bos sekarang sudah lebih kalem.
Tidak ada nangis nangisan dan tidak ada teriak teriakan lagi.
Studio 1 setuju, itu betul sekali.
Sedikit demi sedikit keadaan mulai terkendali dan Kiki yakin cepat atau lambat semuanya akan kembali normal.
Dan Bu Rosa akan segera luluh.
Pak, kita pamit dulu ya.
Nanti di jalan ya. Iya, Pak.
Next kalau ada event, saya pasti akan hubungi lagi.
Makasih ya, siap, Pak.
Makasih ya, Pak.
makasih ya pak
Makasih banyak, Pak. Ya.
Ya.
Aku boleh tanya sesuatu nggak?
Ya boleh, silakan.
Itu cewek yang pakai baju biru tadi, yang duduk satu meja sama bapak.
Kalau boleh tahu itu siapa ya?
Oh, jadi dia anak bapak juga.
Dia kenal sama orang yang gak.
Ya.
Kenal sedikit lah.
Kalau gitu aku pamit dulu ya, Pak.
Ya Pak, makasih.
Aduh, aku jadi cemas.
Gue ingat sekarang.
Cewek yang pakai baju biru tadi, ternyata itu adiknya Andin.
Iya, ini Andin ya.
Gue pernah lihat dia jalan sama si Roy.
Lo banyakan minum sih.
Ya udah pergi.
Iya tuh cewek.
dia yang pernah gue lihat dikemana naik jalan sama roy
Ngapain dia jalan sama si Roy?
Roy kan pacarnya Andin.
Sedangkan su cewek adiknya si Andin.
Lo ngapain sih mikirin sudah lewat?
Mau tuh, udah cabut aja pulang yuk.
Tadi aku udah tanya sama mama soal lipstick itu.
Dan mama bilang lipstick itu bukan punya dia.
Jadi punya siapa ya?
Mungkin ketinggalan di mobilnya Roy.
Terus dibawa sama Roy.
Ke dalam rumah.
Kamu juga ngapain sih?
Pakai dipikirin cuma lipstick doang kan.
Mungkin aja lipstick itu bisa jadi clue.
Tentang masa pembunuhan Roy.
Atau aku tanya lagi kali ya sama teman-temannya Roy.
Iya, boleh aja.
Jangan terlalu dekat.
Ya saya cuma ngasih tahu aja.
Aku juga tahu, Mas.
Lagi pula aku juga punya suami.
Mami.
Mas.
Kamu itu yang terbaik buat aku.
Mungkin kamu bukan yang pertama.
Tapi kamu yang terakhir, Mas.
Gak usah gombal.
Ih, siapa yang gombalin, emang bener.
Ya itu tadi apa?
Apa aku tanya sama papa kali ya? Aku minta nomor teleponnya ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kamu sama Al berhasil meyakinkan Bu Rosa?
Iya, Pak, udah.
Tapi mama masih mau memikirkan dulu sih.
Jadi aku sama Mas Al mau ngasih waktu dulu ke mama.
Ya memang harusnya begitulah, Nak.
Kasih Bu Rosa waktu dulu.
Papa doakan semoga semuanya segera selesai ya.
Papa ada nomor telepon bandnya Roy nggak?
Papa sih nggak nyimpen.
Staf papa nyimpen kontaknya mereka.
Coba besok Papa minta, terus Papa kirim ke kamu ya.
Oh gitu pak, boleh.
Yaudah, makasih banyak ya, Pak.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Tapi staffnya punya.
Jadi besok dikasih.
Siapa yang nelfon?
Aku kamar langsung ya.
Mau mandi sekaligus istirahat.
Buang sampah.
Biar aku aja yang buang ya.
Capek, biar mama aja ya.
Ya nggak apa-apa, Ma. Ini kan udah malam.
Mama masa buang sampah malam-malam sih?
Saya sudah mengasih keterangan kepada ibunya.
Saya pernah mengantar makanan kepada
Ibu Andin pada hari itu.
Saya kan udah bilang.
Sama kamu, bilang aja kamu udah lupa.
Karena kejadiannya udah lama.
Kamu gimana sih?
Karena saya dibawa oleh.
Dan saya dipaksa untuk ke Jakarta, Bu.
Ini namanya udah ngelanggar ya.
Kamu udah ngelanggar janji sama saya.
Kamu tahu akibatnya apa?
Tapi saya tidak menyebut nama ibu kok.
Enggak, ini sama aja kamu ngelanggar.
Saya nggak mau tahu ya.
Kamu kembaliin uangnya.
Saya akan kembalikan semua uang Ibu.
Kalau ada lagi yang nanya ke saya.
Saya akan kasih tahu tentang ibu.
Kalau ibu dulu pernah mengasih saya uang.
Sebesar 500 juta.
Untuk saya pergi jauh.
Dan tidak untuk menjadi saksinya Ibu Andin.
Berani ya kamu ngancam saya sekarang ya?
Bu, dengar ya.
Saya tidak menyebut nama ibu.
Dan orang yang tadi.
Yang menangkap saya tidak menanya tentang itu.
Mereka meminta saya menjadi saksi.
Dan urusan saya sama ibu sudah selesai.
Kurang ajar Sumarno.
Berani-beraninya dia ngancem gue.
Dia udah beraksi.
Posisi gue udah makin bahaya.
Kok kamu belum bobo sih?
Ini udah jam 11.
Aku mau ketemu Bapak.
Kan tadi Om Randy bilang.
Kalau bapak lagi beli mainan buat kamu.
Tapi aku mau ketemu bapak, Bu.
Ibu hubungi suster dulu ya, Nak.
bapaknya bantu bu
Bangun, nak. Ayo, pelan, pelan. Bentar, Bu, bentar, Bu. Bapak.
Apa tadi, Bu? Udah, Bu. Sebentar.
Aduh, bentar. Ayo, di sana.
Bapak baru datang.
Iya, maafin bapak ya, Nak.
Papa janji gak bakalan ninggalin kamu lagi ya.
Terima kasih ya, Pa.
Syukurlah, ternyata bapak nggak apa-apa.
Semoga semua masalah ini berakhir.
Gak ada lagi orang yang mencari Bapak.
Bapak punya hadiah buat Alika.
Tuh, bentar Papa nyalain.
aku suka banget pak
Pegang.
Ya.
aku suka banget pak
Suka.
aku suka banget pak
Banget, Pa.
Iya sih, Sumarno gak sebut nama gue.
Tapi dengan Sumarno bersaksi kayak gini.
Sekarang jadinya makin terbukti kalau Mbak Andin nggak ada di TKP saat pembunuhan Roy.
Semuanya akan makin gencar nyari pembunuh sebenarnya.
aku gak bisa tidur semalaman
aku gak bisa tidur semalaman

Oh.

aku gak bisa tidur semalaman
Aku
aku gak bisa tidur semalaman
Aku
Aku.
aku gak bisa tidur semalaman
aku gak bisa tidur semalaman
aku gak bisa tidur semalaman
aku gak bisa tidur semalaman
Aku.
aku gak bisa tidur semalaman
Aku.
L. L, L, L. Lupa. Landak. L. Ayo apa ayo? Dua. Kalau nggak bisa jawab dikelitikin ya.
Gak bisa, gak bisa, gak bisa. Aku tahu. Apa?
Lele bener. Ya udah lagi. A B C 5 Dasar. A B C D E F. Flamingo.
Saya pernah mengantar makanan.
Untuk Ibu Andin.
Di depan sebuah kedai kopi.
Bu Andin keluar dari rumah.
Berjalan menuju saya, Bu.
Jadi di saat kejadian.
Aku sebenarnya lagi nggak ada di rumah.
Dan malah setelah aku pulang.
Aku sudah melihat Roy sudah meninggal.
Apa benar Andin memang sedang tidak berada di lokasi kejadian saat itu?
Tante ngapain di sini?
Tante kangen ya?
Tante kepikiran tukang ojek itu.
Dia orang bayarannya Al.
Untuk meyakinkan tante.
Aku yakin banget.
Al sama Andin itu udah berusaha.
Buat ketemu sama tukang ojek itu loh.
Tapi aku seneng deh.
Udah mau percaya lagi sama Al dan Andin.
Bukan gue yang ngelakuin.
Kenapa sih?
Lagi tidur kok teriak-teriak.
Bukan gue. Aku mimpi buruk, sayang.
ya udah mending sekarang
Mau cuci muka dulu.
Ini kan udah pagi juga.
Kita jalan-jalan pagi lah.
Di taman biar kamu juga bisa lebih rileks.
oh tenang ya
Aku.
kita bel permetas jagung siang
Sampai jumpa.